Jadi bagaimana nih Pak Lurah?
Akhir-akhir ini sering terjadi penculikan bayi di kampung kita, Pak.
Betul, Pak Lurah.
Betul, Pak.
Kita coba cari jalan keluarnya.
Sekarang gimana kalau kita galakan siskamling?
Sekarang saya mau jaga.
Kita musyawarahkan lagi.
Kita harus siap jaga nih.
Dengan semua harta yang aku dapatkan nih.
Aku bisa melakukan apa saja.
Aku akan mengadakan perhitungan dengan keluarga Hartono yang pernah menyakiti keluarga.

Ingat keinginanku. Iya, Junjungan.
Secepatnya hamba akan memberikan persembahan itu kepada junjungan.
Aku ingin secepatnya.
Baik, baik, Junjungan.
Satu hal yang perlu kau ingat.
Siapa pun yang memasuki ruangan ini tanpa seizinku.
Dia akan mati.
Brengsek kamu.
Kurang ajar, dasar gembel.
Hah? Gembel. Aku gembel.
Bukannya kau yang gembel. Lihat terus mobil.
Butut kayak begini. Ini lihat mobil.
Beraninya kamu menghina aku? Hah?
Mas, udah, Mas.
Elsa, udah.
Kamu yang mau memperkosa istriku atau istriku yang kegatelan?
Jawab yang jelas. Iya.
Papa! Siapa yang menyimpan perhiasan istrimu ke dalam tas?
Aku yang mengambilnya.
Ya ampun, Papa.
Dasar bajingan!
Mas, udah berhenti.
perawat pengantiku dalam bahaya
pak tolong panggil bu bidan yang dekat keluar dari situ
Astagfirullahaladzim. Sadar, Mbak. Dek Fatimah. Astagfirullah.
Lagi. Sadar deh. Mas, tolong dong, Mas. Gimana ini? Bang, tolong panggil Bu Bidan yang dekat warung situ. Baik, baik, Pak. Baik. Cepat.
Hamba gagal mengambil persembahan buat junjungan. Kali ini kau kumaha?
Untuk kedua kali kalau kau gagal lagi, kau tanggung risikonya.
aku ingin tahu apa yang terjadi
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, bayi Pak.
Lahir dengan selamat.
Anakku. Untuk kedua kali kalau kau gagal lagi.
Tanggung risikonya. Kalau begitu, saya pamit dulu ya.
Setan. Mas Sigit.
Harta kekayaan telah kuberikan padamu.
Kini aku lapar dan haus akan darah segar bayi.
Daulat junjungan, secepatnya hamba akan melaksanakan permintaan junjungan.
Aku ingin secepatnya.
Iya, iya, junjungan.
Ada apa, Junjungan?
Istrimu telah mengetahui keberadaanku di kamar ini.
Dan dia harus dibunuh.
Jangan, Junjungan, jangan.
Tidak ada yang bisa menghalangi diriku.

Mas, anak kita mana? Mas, anakku mana? Mana? Mas, anak kita mana?
Bayiku mana bayiku?